Timnas Indonesia akan berjumpa dengan Thailand dalam final Piala AFF 2020 di National Stadium Singapura.
Pada laga yang akan digelar dua kali, yakni 29 Desember 2021 dan 1 Januari 2022.
Asnawi Mangkualam dan kawan-kawan sukses melaju ke final.
Usai unggul agregat 5-3 melawan Singapura di semifinal.
Sementara Thailand lolos ke final usai membungkam Vietnam.
Meski mengapresiasi kerja keras para pemain, pelatih timnas Indonesia.
Sinteyong tetap meminta penampilan skuad Garuda lebih ditingkatkan.
Apalagi lawan yang dihadapi di final adalah Thailand.
Namun Shin yakin Indonesia menjadi yang terbaik saat duel di final nanti.
Dengan materi pemain timnas kali ini yang didominasi para pemain muda.
Ada kekhawatiran secara psikologis para pemain akan sedikit berpengaruh.
Apalagi ini menjadi final pertama buat mereka.
Namun Shin yakin para pemain muda timnas bisa mengatasi hal ini.
할 것이고 또 경기를 하다 보면 우리 생각도 안 됐을 때 또 위험한 상황도 많이 올 것인데 그런 부분을 선수들하고.
해야 될 것인지에 대해서는.
Pertandingan yang sangat besar seperti ini juga. Jadi.
Pengalaman-pengalaman coaching dan.
Harus bicarakan kepada para pemain agar lebih stabil untuk kontrol pertandingannya.
Kiper timnas Nadeo Argawinata juga meminta dukungan penuh dari rakyat Indonesia.
Dan berjanji akan memberikan yang terbaik dalam laga final nanti.
Tetap dukung timnas Indonesia apa pun yang terjadi.
Karena kita semua di sini juga berusaha semaksimal mungkin untuk mengharumkan nama Indonesia di ajang kali ini.
Dan tidak bosan-bosan mengingatkan untuk kalian semua.
Intinya tetap semangat terus.
Karena kalau kita juara, kalian juga pasti ikut merasakan.
Sementara itu, seorang pengusaha asal Malang, Gilang Widya Pramana,
Memberikan bonus 500 juta rupiah bagi para pemain dan ofisial timnas.
Karena berhasil melaju ke final Piala AFF.
Bahkan ia berjanji akan menggelontorkan bonus tambahan sebesar 1 miliar.
Jika timnas Indonesia berhasil menjadi juara.
Kawan kita Mas Gilang memberikan support, semangat.
Melalui bonus yang diberikan.
Insya Allah anak-anak akan sangat senang, kita berterima kasih.
Ada pengusaha-pengusaha muda yang gila bola seperti ini.
Yang sekaligus juga memberikan dukungan finansialnya kepada anak kita.
Anak-anak Indonesia yang saat ini berjuang untuk Garuda dan Merah.
Dengan tim sekarang di bawah asuhan Shin Tae-yong.
Pemain benar-benar meningkat, ya.
Sekarang lebih banyak berlari, lebih banyak effort.
Dan daya juang dan determinasi semakin tinggi, saya yakin.
Kita bisa juara di tahun.
Bonus uang tunai 500 juta tersebut diterima langsung oleh Sekjen PSSI Yunus Nusi pada Senin siang.
Semua pihak berharap tahun ini menjadi momentum terbaik.
Bagi timnas sepak bola Indonesia untuk menjadi yang terbaik.
Di ajang bergengsi tingkat Asia Tenggara ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.